Kalau dia tuh terus nangis-nangis.
Papa juga gak nyangka.
Kalau Robi itu berani kurang ajar loh sama Tantri.
Papa lega sekarang.
Kamu sudah sama Randy.
Papa lihat Randy itu anak yang baik.
Sekarang kamu benar-benar bahagia.
Kalau Randy berani sampai macam-macam sama kamu.
Atau dia pura-pura cinta sama kamu?
Atau dia selingkuh.
Papa akan kasih pelajaran sama dia.
Kamu berani bilang.
Kamu berpura-pura mencintai anak saya.
Semua ini emang pura-pura.
Saya sudah bersumpah.
Siapa pun yang berani menyakiti anak saya.
Dan kamu akan terima akibatnya.
Memang bukan jodoh, Om.
Jodoh itu usaha, Randy.
Jodoh itu tidak tinggal diam.
Jodoh itu bukan pasrah.
Jalan ke mana, Om?
Ini kan jurang.
Atau kamu jalan sendiri?
Ya, ambilin ya, ini enak.
Banget, Pak, aku udah pernah nyobain.
Untuk membuktikan kalau Kiki itu.
Keahlian dalam bahasa Inggris.
Syarat pengumpulan video.
Eh, hari ini tanggal berapa?
Hari ini dong. Waduh, waduh, aduh.
Terakhirnya hari ini.
Kiki catat dulu deh nomornya ini.
Nanti buat kirim videonya.
Udah, berarti Kiki harus cari tempat nih buat bikin videonya.
Di mana ya yang sepi ya?
Jodoh, jodoh, enaknya jodoh gue. Jodoh lu kali.
Udah dong, Mas. Jangan rebutan gitu lah.
Tapi dari gelagatnya mencurigakan ya.
Jadi Kiki bisa konsentrasi deh bikin videonya.
Nggak ada yang gangguin.
Kok ada suara kucing ya?
Apa emang ada kucing?
Ah, udah lah, Kiki lanjut aja lah.
Kok sekarang ada yang guguk-guguk sih?
Masa di kampus ada anjing?
Tadi suara kucing.
Sekarang suara monyet.
Kali ini bener-bener gak masuk akal.

Mereka tuh ngapain sih?
Ngapain buntutin aku?
Ngece-ngece kayak gitu tuh ngapain?
Eh, Kiki Aminarti.
Lo ya ngomong pakai bahasa Indonesia aja belepotan.
Sosok pakai bahasa Inggris lagi.
Suka-suka aku lah, aku mau ngomong pakai bahasa apa.
Kalian bertiga itu ya udah ngajarin.
Tak kasih pelajaran sini. Sini.
Kiki pasti bakal sukses.
Kiki pasti menang pidato.
Terus Kiki bisa ngomong deh bahasa Inggris.
Yang jawabnya belepotan.
Pas Kiki ngajakin bahasa Inggris.
Atau mau mampir makan sebentar?
Ini kenapa lagi nih kayak begini?
Baru aja dokter bilang.
Kalau kamu harus lebih perhatian lagi sama anak kita.
kamu ini bener bener keterlaluan elsa
dari mana sih kamu belajar sifat pembohong itu
Kamu udah bohongin aku, Elsa.
Kamu bilang waktu itu kalau golongan darah Rena adalah O.
padahal itu sampe sekarang gak mungkin ya elsa
Golongan darah Andin itu AB.
Dan Andin gak mungkin punya anak golongan darah O ya.
padahal itu sampe sekarang gak mungkin ya elsa
Golongan darah Andin itu AB.
Dan Andin gak mungkin punya anak golongan darah O, Elsa.
Aku begitu bodoh percaya saat itu.
Dan aku baru sadar.
Ternyata semua ini akal bulus kamu, Elsa.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kenapa kamu bohong?
Rena itu anak aku.
Bukan anak Roy.
Tapi kamu gak pernah pedulin aku sama anak kita.
Kamu gak fokus merhatiin aku sama anak kita, Nino.
Kamu tuh lebih mikirin anaknya Mbak Andin yang jelas-jelas bukan anak kamu.
Jadi lebih baik aku mati aja.
Aku gak mungkin nelantarin dia.
Aku harus berapa kali bilang sama kamu, ha?
Harus berapa kali kalau itu anak Roy?
Bukan anak kamu, Nino.
Golongan darah Rena, bukan O.
Dan itu kamu sudah bohong dari awal.
Supaya kamu bisa move on dari Mbak Andin yang udah selingkuh.
Tapi apa sekarang kamu masih aja belum bisa move on kan?
Bahkan sampai hari ini.
Jadi lebih baik aku mati aja, sayang.
Biar kamu bisa balik lagi ngejar-ngejar Mbak Andin.
Aku harus cari cara lain untuk membuktikan.